Pembangunan di Kota Palembang, Sumatera Selatan ternyata tidak diiringi dengan pembangunan kawasan permukiman layak bagi warganya.
Salah satunya adalah rumah susun yang terletak di Kecamatan Bukit Kecil, Palembang, yang kini menjadi tempat kumuh dan memprihatinkan.
Sisi Kota memotretnya untuk Anda.
Di usianya yang hampir 40 tahun, rumah susun Palembang yang terletak di Kelurahan 23, 24, dan 26 Ilir ini tak kunjung diperbaiki.
Padahal terletak di kawasan Sungai Sekanak Lambidaro yang sudah direvitalisasi.
Bangunan ini, bangunan rumah susun ini terlihat sudah sangat kumuh dan struktur bangunannya sedikit membahayakan bagi penghuninya karena telah keropos.
Butuh perhatian pemerintah setempat dan pihak terkait untuk menyediakan hunian yang nyaman bagi warganya dan agar penataan kota jauh lebih baik.
Rumah susun Palembang yang terletak di Kelurahan 23, 24, dan 26 Ilir, Kecamatan Bukit Kecil ini seperti merusak pemandangan karena berdiri di tengah kota dengan segala pembangunannya.
Sejumlah pusat perbelanjaan, perkantoran, dan kawasan sungai yang sudah direvitalisasi sangat berbanding terbalik dengan adanya keberadaan rumah susun tersebut.
Rumah susun yang berada di Kelurahan 23 Ilir hanya berdiri 8 blok kecil 4 lantai.
Ukurannya hanya 3 x 6 atau 18 meter persegi.
Sedangkan di Kelurahan 24 dan 26 Ilir, selain ada tipe 18, juga terdapat tipe 36 dan 54.
Lantai yang cukup lega karena bisa memiliki 2 hingga 3 kamar.
Kumuhnya bangunan rumah susun terlihat langsung dari luar.
Segala jenis jemuran dari pakaian, kasur bergelantungan di dinding bangunan dan pagar pembatas.
Kesan kumuh ditambah lagi dengan bertebarannya sampah di lantai atau di sela-sela tangga.
Status rumah susun di Kecamatan Bukit Kecil telah habis masa berlakunya sejak 2015 lalu.
Karena hanya berstatus hak guna bangunan atau HGB.
rumah yang dahulunya diberuntukkan bagi korban kebakaran seribu sembilan ratus delapan puluh

Kini sudah banyak berganti kepemilikan.
Setelah berganti kepemilikan, rusun itu juga bisa ditempati dengan sistem sewa.
Untuk tipe 18 atau disebut blok kecil, yakni dari blok 1 sampai blok 20.
Bisa disewa mulai 200 hingga 400 ribu per bulannya.
Sedangkan Blok 21 hingga Blok 54 bisa disewa dari mulai yang paling rendah yakni

Lantainya.
Hanya lantai satu paling mahal, apalagi di pinggir jalan karena bisa dijadikan tempat usaha.
Sebelumnya terdengar rencana bahwa rusun hendak direvitalisasi oleh Perum Perumnas.
Namun rencana revitalisasi tersebut hingga kini belum juga terrealisasi.
Sampai sekarang dari pihak pemerintah, dari KPR pun belum ada.
Hanya isu, setiap datang isu akan digusur, akan dipindahkan.
Ya kalau warga ini kan nurut.
Intinya kan kendaknya apa? Yang terbaik buat warga.
Aku pernah sampaikan dengan pihak kecamatan, dengan pihak gubernur, dengan pihak KPR.
Boleh dipindahkan ke mana, cuman fasilitas perlu dilengkapi.
Meskipun tinggal di tempat yang terkesan kumuh, warga mengaku bahagia tinggal di sana.
Akses ke mana-mana sangat terbuka karena berada di pusat kota.
Mereka hanya takut pada struktur bangunan yang keropos.
Takut anak mereka tertimpa, bahkan takut apabila akan ambruk sewaktu-waktu.
Kalau masalah kesulitan nggak ada, Pak.
Kalau masalah takut ya, karena kan rumah susun kan udah habis masa berlakunya.
Nah, jadi takutnya itu ya tertimpa reruntuhan. Kalau hujan angin itu ya khawatir lah, Pak.
Di sana-sini semen yang menutupi besi-besi penyanggah bangunan di bagian sudut dan besi-besi tangga sudah menyembul keluar karena keropos.
Semennya pun rontok termakan usia.
Meskipun begitu, air PDAM yang disediakan pemerintah setempat cukup lancar sebagai bagian dari sanitasi.
Warga pun juga mendapat sambungan gas alam yang disediakan pemerintah setempat.
Waduh, lumayan capek juga ya. Ya.
Beginilah kehidupan warga di rumah susun.
Untuk butuh air minum, mereka harus membelinya dengan mengisi air ulang yang ada di pemukiman ini.
Namun untuk air PDAM juga cukup lancar kok.
Pada dasarnya warga bersedia direlokasi bila kawasan rumah susun akan direvitalisasi.
Namun pemindahan warga ke suatu tempat tentunya juga harus memikirkan kelayakan tempat.
Serta fasilitas pendukungnya.
Kalau bersedia, tapi kami mau taruh di mana?
Kami kan tinggal di sini udah lama.
Kalau kami mau direnovasi, kami mau taruh di mana? Oh, mau.
Maunya ibu seperti apa?
Ya, taruh dulu, kalau ini mau direnovasi boleh.
Tapi sudah renovasi, taruh lagi di sini.
Oh gitu, ditaruh lagi jadi tinggal warga sini lagi, Bu.
Sebelumnya, rencana revitalisasi
Rumah susun di Kelurahan 23, 24, dan 26 Ilir, Palembang oleh Perum Perumnas akan dilaksanakan pada 2017 atau sebelum Asian Games 2019.
Revitalisasi rusun ternyata berubah dan dipindah ke pembangunan apartemen Jakabaring yang dijadikan Wisma Atlet.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.